Sedikitnya ada 407 warga desa Sukabakti, Tarogong Kidul, Garut.
Mendadak tercatat memiliki utang ke PT Permodalan Nasional Madani.
Mereka tercatat memiliki utang mulai dari ratusan ribu rupiah hingga jutaan rupiah.
Namun, ratusan warga itu menyebutkan tidak pernah melakukan pinjaman ke perusahaan tersebut.
Lembaga Permodalan Nasional Madani atau PNM melakukan verifikasi terkait temuan ratusan warga Jawa Barat yang terlilit utang tanpa pengajuan pinjaman.
Tercatat dari 407, baru 299 warga yang sudah divalidasi kecocokan data pribadinya.
Menurut pihak pemberi pinjaman, mereka memastikan proses verifikasi ajuan pinjaman menggunakan identitas asli yang didokumentasikan.
Pencairannya juga dilakukan secara berkelompok dengan disaksikan pasangan.
Nasabah. Yang sangat khas tadi bahwa ketika kita melakukan pencairan itu dilakukan secara berkelompok.
Artinya ada kumpulan orang.
Totalnya yang tahap pertama 407 berdasarkan verifikasi kami berdua itu adalah kami mencocokkan antara data internal kami dengan keluhan nasabah.
Sementara Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil angkat bicara terkait ratusan warga Garut yang mendadak tercatat memiliki utang.
Meski tidak pernah meminjam.
Menurut Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil, kini tengah dilakukan penyelidikan oleh pihak kepolisian Resor Garut.
Ia menyerahkan semuanya untuk diperiksa dan ditindaklanjuti.
Sedang dilidik di Polres, kita serahkan ke kepolisian.
Tapi solusinya banyak.
Salah satunya kredit mesra Jawa Barat tanpa bunga, tanpa agunan bisa diakses sebagai solusi.
Untuk menindaklanjuti kasus pinjaman online ini,
Kepolisian Resort Garut, Jawa Barat terus mendalami kasus.

Polres mengaku belum menerima laporan polisi.
Baik dari korban ataupun pihak yang dirugikan.
Meski demikian, kepolisian tetap bergerak dengan membuka posko pengaduan bagi korban.
Sudah lakukan pendalaman terkait dengan di Polsek.
Kami juga sudah membuka posko pengaduan dan juga kami juga sudah buka di Polres.
Kejadian pinjaman online ini.
Terungkap usai beberapa warga.
Tiba-tiba ditagih cicilan utang oleh petugas PNM.
Mereka kaget karena data pribadi, KTP, dan kartu keluarganya tercatat sebagai peminjam.
Tim Liputan CNN Indonesia.